Saya berdua sama teman saya berangkat ke Kiev, Ukraina.
Saya itu mengikuti ada acara saya training dan cat show.
Emang saya udah untuk beberapa kali ya ke Ukraine, ke Kiev, dan saya banyak belajar di Kiev itu tentang masalah kucing.
Saya itu 5 hari, Pak, 5 hari. Dan itu memang hari terakhir saya mau pulang ke Indonesia.
Jadi saya itu kan nginap di suatu hotel pas di sebelah stasiun kereta railway Kiev.
Dan itu stasiun internasional.
Nah, begitu saya dapat pemberitahuan dari airline bahwa bandara ditutup dan tiket tidak bisa berangkat.
Nah, di situ saya panik karena memang saya dengar terjadi peledakan.
Nah, di situ saya panik.
Begitu saya berpikir, akhirnya saya pertama mau
Mau merencanakan mau stay lagi satu hari.
Saya pikir masih bisa lah besok saya terbang gitu.
Padahal nggak mungkin banget.
Akhirnya saya pikir lagi, udah saya ke KBRI yang lebih aman.
Nah, habis itu saya, barang-barang saya kan memang sudah saya rapikan itu sehari sebelumnya.
Udah tinggal saya bawa.
Saya pesan Uber.
Apa di situ yang ada.
Langsung saya mengungsi ke KBRI.
Mikir, aduh kita nggak ketemu keluarga lagi nih.
Kita ya sampai di sini nih kita nih.
Ada kepikiran dalam hati itu seperti itu.
Saya dari tanggal 24 sampai tanggal 2 itu saya nggak salah.
1, tanggal 1 saya di KBRI.
Saya itu di.
Kita dikasih fasilitas lah sama KBRI.
Di sana ada kantor KBRI dan Wisma KBRI.
Nah, tinggal kita pilih mau di mana.
Saat itu kemarin saya di kantor KBRI.
Kebetulan di situ ya aman lah.
Dan mereka memang mengasih pengarahan kita, menenangin kita.
Tim-tim staff lokal sana menenangin kita.
Dan tim-tim Pak Dubes pun ya supportnya terlalu memang benar-benar bagus sama kita ini gitu.
Ngasih kita makan 3 kali sehari.
Kasih kita ya arahan-arahan.
Itu 5 hari kita di KBRI.
Hari kita di KBRI.
Memang rencananya itu selalu di.
Memang ada penundaan-penundaan.
Karena ya ada pertimbangan khusus kali ya dari timnya KBRI untuk evakuasi.
Jadi kita ada tunda lagi, ditunda lagi.
Apalagi ada jam malam di Kiev.
Dan tidak boleh kita keluar.
Ya, itu perasaan takut itu memang ada ya Pak ya.
Kita tuh berpikir ini kita kalau di jalan itu pasti kenapa ini?
Tapi ya berbalik lagi kita ya berdoa sama yang di atas ya, mohon.
Semoga kita dalam masa evakuasi ini diberi kelancaran sampai di tempat tujuan kan.
Jadi kita pagi itu kita berangkat dengan ada lima mobil bis.
Itu sama teman-teman semua.
Dan dikawal sama Pak Dubes.
Dan Pak Adhan Pertahanan.
Dan ada juga tim KBRI dari Warsawa, Polandia.
Jadi Pak Dubes memang mengantarkan kita sampai ke perbatasan.
Kita perjalanan itu ya mencekam lah ya Pak ya.
Namanya mereka lagi peperangan.
Ada tentara, ada rombongan tentara Kiev, tentara Ukraina.
Dan para ya juru-juru tembaknya itu di pinggir jalan semua itu, Pak.
Jadi memang barikade-barikade itu memang ada setiap jalan.
Itu kita adalah 10 kilo di stop, di stop, di stop sama tim tentaranya mereka. Gitu.
Tidak, karena kan di mobil kita juga tertulis itu.
Embassy of Indonesia dan bendera Indonesia.
Dari pagi itu yang ada ledakan itu.
Pas saya bangun dari hotel, memang sudah terdengar suara sirine untuk darurat peperangan.
Nah, habis itu saya ke evakuasi KBRI.
Ya, itu setiap jam, Pak, saya dengar suara ledakan dan suara tembakan.
Ucapin terima kasih kepada Ibu Kemenlu, Bu Retno, mungkin untuk Bapak Presiden Pak Jokowi.
Dan tim Kedubes, tim KBRI Polandia, tim KBRI Kiev, tim Bukares.
Terima kasih sudah menolong kita.